Vaksinasi COVID-19 tahap 2 dimulai dari pedagang di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat pada 17 Februari 2020.
Rabu pagi, puluhan pedagang Pasar Tanah Abang mulai berdatangan mengantri untuk disuntik vaksin.
Ya, guna mengantisipasi kerumunan, petugas menyediakan kupon sesuai dengan waktu penyuntikan.
Hari pertama penyuntikan vaksin COVID-19 bagi pedagang Pasar Tanah Abang dilakukan di lantai 8 dan atap Blok A.
Vaksinasi dilakukan pada pukul 9 pagi hingga 4 sore.
Sekitar 50 vaksinator ditempatkan di sejumlah titik penyuntikan vaksin.
Di hari pertama, pemerintah melalui Kementerian Kesehatan menargetkan 1.500 pedagang dapat menerima vaksin.
Per Selasa kemarin ada lebih dari 9.700 pedagang yang telah mendaftar dan dinyatakan layak menerima vaksin.
Jumlah ini akan terus bertambah karena ada banyak pedagang yang belum menjalani screening.
Guna mencegah terjadinya kerumunan.
Dan antrian panjang, pedagang dihimbau datang sesuai lokasi dan waktu penyuntikan yang tertera pada kupon.
Namun sejumlah pedagang mengeluh karena saat tiba di lokasi penyuntikan mereka belum mendapatkan kupon vaksinasi.
Jadi ya, kemarin kita udah screening kesehatan semuanya dan kita dapat formulir tanda selesai screening.
Dan rencananya kemarin kita disuruh datang hari ini segera dijadwalkan vaksin.
Ternyata setelah kita datang sekarang.
Itu diharuskan untuk menukar kupon tertentu lagi.
Dan kita tidak jelas sama sekali di mana konter untuk penukaran kupon ini.
Dan kita di sini hanya bisa menunggu sampai dengan kepastian yang berikutnya, kapan kita bisa menukar kupon.
Dengan harapan kita bisa dapat vaksin segera gitu.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pagi tadi mengunjungi Pasar Tanah Abang.
Untuk memantau langsung proses vaksinasi pagi pedagang di Pasar Tanah Abang.
Pemberian vaksin ditargetkan kepada 1.500 pedagang selama 6 hari ke depan.
Pedagang menjadi target vaksinasi tahap 2 karena pasar menjadi tempat yang rawan kerumunan.
Tahapan yang kedua yang dimulai hari ini di Pasar Tanah.

dan tahapan yang kedua

Memulai vaksinasi untuk pelayan publik dan pekerja publik.